DPR dan pemerintah Senin sore akhirnya sepakat menetapkan biaya penyelenggaraan ibadah haji atau BPIH 2018.
Untuk meringankan beban calon haji reguler 2021.
Maka dapat menggunakan dosis 5.000 hingga 10.000 intraunit setelah makan.
Namun sebelum ke sana, saya mau bertanya dulu ke Mbak Tia.
Memiliki gagasan untuk mengolah limbah tahu.
Kita masyarakat sebagian mungkin yang di daerah yang banyak air gitu nggak begitu aware bahwa air itu merupakan benda yang sangat berharga.
Mbak, apakah ini artinya apa yang dikatakan oleh Ketua PSSI Erick Thohir sempat menyatakan seperti ini.
Tahu menjadi warisan kuliner kota di jantung Tatar Sunda ini.
Ini diambil dari tempat yang resmi, yaitu dari Indramayu Eretan.
Jadi artinya itu hanya ada di gerbang kedatangan atau di keberangkatan itu ada?
Mbak, kita aja tuh jarang denger loh omongan begini.